Apakah kau masih mampu mengalahkan kami?
Kalau saja seluruh ilmuku sudah pulih.
Aku sangat mudah mengalahkan jurus seperti itu.
Tapi sayang, ilmuku baru kembali sepertiganya.
Jurus itu lagi. Aku pernah menghadapinya.
Akan kutahan jurus itu dengan jurus pedang maya.

Mereka cuma membuang-buang waktu.
Kita masih harus mengurus Kian Santang.
Berilah hamba kekuatan ya Allah.
Mau ke mana kamu bocah?
Rai! Rai Kian.
Ah!
Ini sudah lewat tengah malam.
Dan mereka belum kembali.
Belum ada kabar dari mereka.
Apa yang terjadi sebenarnya ya Allah?
Kita tidak bisa berdiam diri di sini, kakek.
Sepertinya memang terjadi sesuatu pada mereka.
Izinkan aku menjemput adik-adikku, kakek.
Aku harus tahu.
Bagaimana nasib adik-adikku, kakek?
Putriku, kita harus menyusul.
Kita harus mencari mereka juga.
Baik, Ayahanda.
Aku tidak apa-apa.
Cepat sekali racun ular ini.
Menjalar ke seluruh tubuh.
Menjalar ke seluruh tubuhku.
Kalau kubiarkan.
Tidak lama lagi.
Aku akan mati.
Aku harus segera mencari pertolongan.
Dari lubang jebakan itu.
Apakah kau masih mampu mengalahkan kami?
Kalau saja seluruh ilmuku sudah pulih.
Aku sangat mudah.
Mengalahkan jurus seperti itu.
Ilmuku baru kembali sepertiganya.
Kalau saja aku bisa menemukan.
Darah suci kesatria.
Yang tidak pernah berdusta.
Dan pasti seluruh kesaktianku akan kembali.
Itu akan kita lakukan nanti.
Untuk menghadapi Kian Santang.
Aku berjanji akan membantumu.
Mencari darah suci.
Gusti Prabu. Kenapa kalian
Kalian tidak boleh mengambil keputusan sebelum aku perintahkan.
Ya, Gusti Prabu.
Jadi, Gusti Prabu pasti sangat membutuhkannya.
Dan dia akan setia kepada Gusti Prabu.
Nyai Rakarunting.
Apakah kau akan setia kepadaku?
Sampai kau mati.
Benar, Gusti Prabu.
Hamba akan mengabdi setia kepada Gusti Prabu.
Kalau benar demikian.
Minta untuk mengucapkan.
Kepada Nanda Prabuku.
Hamba akan mengabdi setia.
Kepada Gusti Prabu.
Bahkan sampai hamba mati.
Kuterima sumpah setiamu.
Menjadi punggawa Pajajaran.